Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Today.
555 ribu lebih siswa mendaftar dalam seleksi nasional.
Masuk perguruan tinggi negeri.
Memperebutkan kuota 115.000 kursi.
delapan puluh enam perguruan tinggi negeri
Artinya ini ada 400 ribu lebih siswa.
Tidak akan lolos seleksi dan bersiap.
Mengambil alternatif jalur pendaftaran lain.
Pendaftaran masuk perguruan tinggi negeri.
Melalui jalur undangan atau seleksi nasional.
Masuk perguruan tinggi negeri sudah ditutup.
Ada sekitar 595 ribu siswa yang mendaftar.
Melalui akun Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi.
Sementara kuota kursi PTN yang tersedia
Ketua Panitia SNMPTN Muhammad Nasih mengatakan,
Ada perkembangan jumlah pendaftar dan sekolah.
Yang berpartisipasi pada tahun ini.
Selain itu, sistem SNMPTN juga lebih efisien.
Dengan melakukan pembatasan siswa.
Yang sudah diseleksi oleh sekolah.
Dan ini sudah mengalami peningkatan yang luar biasa.
Karena lebih dari 100.000 siswa.
Dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Jumlah sekolah juga mengalami peningkatan.
Dari yang kemarin hanya 15.000 sekian.
Sekarang tambah dengan 1.000 lebih sekolah.
Yang ikut SNMPTN ini sehingga menjadi 16.000 sekian.
Jumlah siswa yang eligible di masing-masing sekolah.
Kita tetapkan lebih dahulu.
Ini perubahan karena sejak awal kita ingin.
Hanya yang eligible saja nanti yang melakukan.
Proses pendaftaran SNMPTN.
Kita berikan kepercayaan penuh kepada sekolah.
Untuk memperingkat, gitu kan, untuk mengurutkan.
Atau untuk masukkan siswa-siswa yang eligible aja.
Kita nggak mau tahu prosesnya di sana seperti apa.
Yang penting bagi kami adalah yang masuk harus sudah bersih.
Dengan terbatasnya kuota, panitia SNMPTN meminta.
Kepada lebih dari 400.000 pendaftar yang dipastikan.
Tidak lolos seleksi untuk mempersiapkan jalur pendaftaran lain.
Dengan memanfaatkan kuota yang masih tersedia di PTN.
Ataupun di universitas swasta lainnya.
Sejumlah orang tua yang mendampingi putra-putri mereka.
Mendaftar melalui jalur SNMPTN mengaku mendapat kemudahan.
Dengan sistem seleksi awal yang dilakukan oleh sekolah terlebih dahulu.
Anak menjadi terarah untuk memilih PTN dan.
Jurusan yang sesuai bakat dan prestasi.
Selain itu, sistem pendaftaran online juga meminimalisir kecurangan.
Jadi itu sangat memudahkan bagi kami orang tua dan anak siswa.
Dia tidak buta memilih jurusan dan universitas mana.
Tapi apabila satu jurusan itu banyak sekali peminatnya,
Dan yang diambil hanya sedikit, dia harus pandai-pandai.
Untuk memetakan strateginya.
Bagaimana strateginya agar dia untuk mendapatkan
Karena sistem online jadi lebih resiko untuk kecurangan itu lebih sedikit ya. Dari
Daripada sistem yang offline.
Karena offline masih bisa.
Meskipun dari sisi online juga ada kemungkinan ke sana.
Tapi resiko untuk kecurangannya persentasenya lebih sedikit, Bu.
Kalau sisi kecurangan.
Tapi kalau untuk penilaian tersendiri.
Itu kan kembali ke masing-masing universitas atau institusi.
Peluang masuk ke sana lebih besar sih, Bu.
Kalau dari secara nilai ya, Bu ya.
Karena kan terkait secara internal dari universitas tersebut.
Juga nggak tahu apa yang dicapai, yang di kriteria apa saja yang diminta mereka.
Selain nilai mungkin nggak tahu juga sih.
Ya, harapan saya sih bisa diterima.
Semoga Bismillah bisa diterima gitu.
Tahun ini, PTN dengan kuota terbanyak seperti Universitas Brawijaya, Padjadjaran, dan UNESA yang banyak dituju.
Selanjutnya Universitas Indonesia dan Airlangga dengan mayoritas jurusan yang diminati adalah kedokteran.
Pengumuman hasil penetapan seluruh PTN akan dikeluarkan pada 24 Maret 2021. Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.